Setelah harga BBM non-subsidi Pertamax naik menjadi Rp12.500 per liter pada April 2020.
Selain itu, seiring dengan pelonggaran kebijakan PPKM dan peningkatan mobilitas masyarakat,
Oleh karena itu, sebagai langkah antisipasi untuk menjaga agar subsidi BBM tidak over kuota pada akhir tahun,
Pemerintah akan memperketat penyaluran BBM bersubsidi seperti Pertalite.
Pemerintah sedang menyusun kriteria kendaraan yang tidak bisa membeli bahan bakar minyak atau BBM Pertalite dan solar.
Komite BPH Migas mengatakan penyusunan kriteria tersebut nantinya akan sejalan dengan revisi Peraturan Presiden Nomor 191 Tahun 2014.
Tentang penyediaan, pendistribusian, dan harga jual eceran BBM.
Lalu kendaraan jenis apa dan bagaimana formulasi yang tepat terkait kebijakan tersebut? Menurut Saleh Abdurrahman, anggota Komite BPH Migas, usulan revisi yang masuk tidak hanya mengenai Pertalite, tetapi juga solar. Potensi pengetatan yang bisa menurunkan konsumsi solar, draft usulannya antara lain, semua kendaraan pribadi plat hitam dilarang membeli solar, kecuali plat hitam perorangan bak terbuka. Untuk kendaraan umum plat kuning angkutan orang masih boleh diperkenankan membeli solar. Sedangkan untuk angkutan barang
Hanya yang membawa sembako dan hasil perkebunan rakyat yang boleh membeli solar.
Lalu, bagaimana dengan Pertalite?
Tapi sekali lagi kami sampaikan bahwa ini masih draft ya, Mas Yanto.
Mohon difahami jika besok lusa kalau ada perubahan ya.
Ini bagian dinamika yang berkembang dalam masyarakat kita ya.
Ini hari ini pun kita mendapatkan banyak sekali WhatsApp itu mengenai penerapan My Pertamina ya.
Tapi kita lihat mudah-mudahan sih semua berjalan baik.
Bagaimana dengan YBKP?
JPKP itu mobil plat hitam masih bisa menggunakan Pertalite kecuali ya, kecuali yang di atas 2000 cc. Ya kan?
Termasuk motor mewah di atas 2000 cc.
Pelat kuning angkutan orang barang boleh.
Bagaimana dengan kendaraan yang tadi Pak Yanto bilang?
Sesungguhnya teman-teman kita itu kalau
Kalau mampu membeli mobil mahal gitu yang hybrid atau yang turbo itu.
Mestinya juga mampu membeli BBM non subsidi.
Di lain pihak, adanya upaya pembatasan BBM bersubsidi oleh pemerintah.
Dinilai kurang tepat oleh pengamat ekonomi Bima Yudhistira.
Alasan pertama dari sisi momentum, saat ini disparitas harga cukup besar.
Sehingga memberatkan daya beli masyarakat.
Alasan kedua dari sisi pendataan.
Nah, data ini kan datanya menggunakan data kendaraan bermotor.
Padahal, data kendaraan bermotor ini biasnya sangat besar.
Karena yang harusnya disinkronkan ada bukan dengan data kendaraan bermotornya,
Tapi data pengeluaran atau pendapatan tiap individu atau tiap konsumen.
Karena data kendaraan bermotor misalnya.
Dia membeli mobil bekas atau dia membeli motor bekas.
Sudah tangan ketiga tapi tidak dibalik nama.
Maka validasinya juga akan susah.
Nah, padahal bisa jadi dia adalah golongan yang memang tidak mampu, misalnya.
Jadi yang paling baik adalah Pertamina sinkronkan dulu.
Dengan data terpadu kesejahteraan sosial DTKS.
Kemudian sinkronkan dulu dengan data UMKM yang penerima bantuan pemerintah.
Bima menambahkan pendaftaran melalui website.
Juga rawan penyimpangan karena golongan menengah atas memiliki akses digital yang lebih baik.
Ketimbang masyarakat kurang mampu.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.